Warga di Jombang, Jawa Timur dibuat resah dengan banyaknya limbah B3 atau bahan berbahaya dan beracun.
Yang dibuang sembarangan di sekitar permukiman warga.
Karena kurang sadar akan bahayanya, limbah B3 itu justru dimanfaatkan oleh sebagian masyarakat.
Untuk menimbun jalan atau tanggul-tanggul sungai.
Dari penyuluhan yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan Jombang dengan mengambil sampel 21 responden.
Dalam video amatir ini, tampak kepulan asap dari limbah B3 yang ditumpuk dan dijadikan tanah.
Untuk menimbun bahkan tanggul sungai di area persawahan hingga permukiman warga.
Tumpukan karung limbah ini dimanfaatkan oleh warga di kawasan Kecamatan Sumobito, Jombang.
Limbah B3 ini merupakan buangan dari sejumlah industri rumahan pengolahan bahan aluminium.
Warga mengaku tak bisa berbuat banyak.
Padahal selain membahayakan kesehatan dalam jangka panjang.
Penggunaan limbah B3 untuk menguruk jalan atau tanggul sungai juga membuat mata pedih dan napas sesak.
Sementara hasil penyuluhan dari Dinas Kesehatan Jombang yang mengambil sampel 21 responden.
Kami sebatas penyuluhan sama ini ya.
Kemudian tinggal bagaimana sebenarnya pengusaha itu betul bisa memperhatikan ininya, hasil limbahnya itu.
Warga berharap pemerintah menertibkan pembuangan limbah dari industri-industri pengolahan bahan aluminium.
Yang ada di Kecamatan Sumobito agar tidak mengancam kesehatan.